Ya, kita akan langsung bergabung ke Klaten, Jawa Tengah, di mana jenazah Bribtu Anumerta Imam Gilang Adinata.
Salah seorang kepolisian yang menjadi korban bom di Terminal Kampung Melayu akan segera dimakamkan.
Ini kita lihat jenazah sudah dibawa dari rumah duka menuju ke lokasi pemakaman.
Kita ketahui Bribtu Anumerta Imam Gilang Adinata merupakan salah seorang korban yang gugur dalam teror bom.
Yang terjadi di Kampung Melayu pada malam tadi.
Sebenarnya Imam Gilang Adinata almarhum ini mempunyai pangkat Bribda, kemudian dinaikkan secara luar biasa.
Dengan diberi gelar Anumerta, Bribtu Anumerta, ketika beliau atau almarhum gugur dalam tugasnya. Itu pastikan ini langsung menuju ke
Sebagai petugas kepolisian yang menjaga keamanan di ibu kota Jakarta.
Ini kene ya. Buka ora? Izin untuk pasukan yang bersenjata segera masuk di makam, yang non senjata agar di luar makam ataupun di jalan. Kanan, kanan.
Baik lagi, mohon izin untuk pasukan yang bersenjata agar segera masuk makam, yang tidak bersenjata.
Bertempat di luar makam ataupun di jalan.
Yang tidak bersenjata di jalan menghadap ke makam berjajar sesuai urutan upacara.
Untuk yang bersenjata silakan segera masuk makam. Yang bersenjata.
Tempat bersenjata langsung masuk makam.
Kasih jalan, Mas, pasukannya kasih jalan.
Yang bersenjata langsung masuk.
Ya, langsung masuk makam. Sekali lagi dipercepat.
Yang bersenjata segera mohon masuk makam tempat menyesuaikan. Aja ditek sih ya. Oke. Kita coba dulu. Aja ditek sih ya, Pak ya. Oh iya. Oke, nggak apa-apa.
saya mohon masuk matam tempat penyesuaikan
Pemakaman Dinas Kepolisian korban ledakan bom di Kampung Melayu, Briptu Anumerta Imam Gilang Adinata, akan segera dilakukan di makam Gedong di Desa Mojayan, Kecamatan Klaten Tengah, Kabupaten Klaten, Jawa Tengah.
Dan yang Anda saksikan ini sejumlah anggota BRIMOB saat ini sudah bersiap untuk melakukan pemakaman.
Persemayam terakhir Imam Gilang Adinata di tempat peristirahatan terakhirnya.
Tadi sebelumnya sudah dilakukan sholat jenazah di masjid yang berada di belakang rumah dari Gilang.
Dan setelah dilakukan sholat sekitar 10 menit, jenazah kemudian dibawa ke rumah duka.
Rumah duka inilah adalah rumah yang sangat bersejarah.
Bagi Gilang karena di rumah duka inilah Gilang menghabiskan sebagian besar hidupnya.
Karena sejak usia 3 tahun sampai dengan SMA, Gilang tinggal bersama keluarga besar ayahnya.
Dan ribuan orang pelayat saat ini terus memadati.
Dari sejak kedatangan di rumah duka, di masjid, dan juga saat ini di pemakaman Gedong.
Di Kecamatan Klaten Tengah, Kabupaten Klaten, Jawa Tengah.
Kami juga melihat ada sejumlah ormas atau organisasi masyarakat yang tadi juga sempat ikut membantu jalannya proses persemayan terakhir.
Dan ada juga yang membawa spanduk menyampaikan selamat jalan kepada Gilang. Upacara pemakaman jenazah almarhum Briptu Anumerta Imam Gilang.

NRP 92110457 dimulai.
Komandan upacara menempatkan diri.
Kali ini kami.
Melihat Wakapolda Jawa Tengah, Irjen Polisi Suntana, didampingi oleh Bupati Klaten, saat ini juga sudah berada di lokasi untuk memberikan atau menghantarkan jenazah Imam Gilang Adinata untuk yang terakhir kali.
Informasi terakhir yang kami peroleh, rencananya akan inspektur upacara akan dilakukan oleh Wakapolda.
Laporan perwira upacara kepada inspektur upacara.
Di mata keluarga, Gilang dikenal sebagai
Seorang yang supel dan mudah bergaul sejak ia duduk di bangku SMA maupun sampai gugur.
Menjalankan tugasnya. Inspektur upacara menempatkan diri.
Kampung Melayu. Laporan Komandan Upacara.
Lapor upacara pemakaman jenazah almarhum Briptu Anumerta Imam Gilang Dinata.
Pembacaan riwayat hidup singkat.
Kepolisian Negara Republik Indonesia, Daerah Jawa Tengah, Resor Klaten.
Riwayat hidup singkat.
Pangkat Bribtu Anumerta.
Jabatan Anggota Subdit Gasum Direktorat Sabara.
Kesatuan Polda Metro Jaya.
SD tahun 2000.
SMP tahun 2000.
SMA tahun 2000.
Diktuk Brigadir 2000.
Dilahirkan di Jakarta.
Tanggal 1 November 1945.
Anak dari Bapak.
Gugur dalam tugas pada hari Kamis.
Tanggal 25 Mei.
Pukul 01.00 WIB.
Di Rumah Sakit Premier.
Jatinegara, Jakarta Timur.
Kepala Kepolisian Resor Klaten.
Endang Sri Hastuti.
Pembacaan apel persada.
Karo SDM Polda Jawa Tengah.
Selaku inspektur upacara.
Dan Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Mempersembahkan kepada Persada Ibu Pertiwi.
Anggota Subdit Gasum Direktorat Sabara.
Kesatuan Polda Metro Jaya.
Putra dari Bapak Muhammad Sri Sarjono.
Yang telah gugur.
Pada tanggal 20 Mei 2000.
Di Rumah Sakit Primer Jatinegara, Jakarta Timur.
Ruh dan jiwanya kembali ke hadirat Allah Tuhan Yang Maha Esa.
Semoga dharma bakti yang ditempuh.
Dapat menjadi suri toladan bagi kita semua.
Mendapat tempat yang semestinya di alam baka.
Klaten 25 Mei 2017.
Komisaris Besar Polisi.
Merapatkan diri.
Makam. Tugas makam.
Saat ini sedang dilakukan persiapan penurunan jenazah Gilang.
Dan akan petugas salvo yang akan melakukan tembakan dengan menggunakan senapan kosong.
Sedang mempersiapkan diri bersama sejumlah petugas pemakaman.
Untuk menurunkan jenazah Briptu Imam Gilang Adinata. Bila sebelumnya tadi
Sebutkan yang menjadi inspektur upacara adalah Wakapolda Metro Jaya Irjen Polisi Suntana. Informasi terakhir yang tadi kami lihat adalah dilakukan.